Inilah foto Rosikem, ibu dari tiga anak yang dinyatakan hilang sejak 6 tahun lalu.
Wanita 50 tahun warga desa Karangpawitan, Kecamatan Padaherang ini awalnya pamit
Untuk menghadiri undangan perkawinan sahabatnya di Bogor pada 2015. Namun hingga kini ibu rumah
Tangga ini tidak pernah kembali. Senin sore pamitan, katanya mau pergi nganter temennya.
Pandangan ke daerah Bogor dan tidak ada masalah apa-apa di rumah. Katanya juga diantar sama bapak ke.
Budiman sekitar habis maghriban. Beragam upaya telah ditempuh keluarga untuk menemukan Rosikam.
Namun hal itu masih belum membuahkan hasil.
Hingga saat ini keluarga masih menyimpan barang-barang milik Rosikem dengan posisi
Yang sama saat ia meninggalkan rumah. Anak-anak Rosikem berharap bisa menemukan titik terang.
Keberadaan ibunya dan bisa kembali berkumpul bersama keluarga. Ogi Fatuzaman, Pangandaran, Jawa Barat.